Kayaknya entis pilek, Pak.
Badan kamu teh panas pisan.
Bapak korokin ya.
Enggak, Pak. Kerokan Bapak mah sakit.
Alah, sakit sedikit.
Tapi kan cepet sembuh.
Nggak sedikit atuh, Pak.
Kamu mau gue antar kerja?
Ineke belum mau kerja.
Ineke belum sehat banget.
Ineke masuk dulu ya.
Gue pamit ke pangkalan deh.

ntar gue pindah ke pangkalan

ntar gue pindah ke pangkalan

ntar gue pindah ke pangkalan
ntar gue pindah ke pangkalan
Maafin Bapak ya.
Bapak janji mau.
Pulang kemarin, tapi bapaknya keburu capek. Paling bapak mau pulang sekarang aja ya.
Enggak apa-apa tuh, Pak.
Tis, kamu masih sakit batuk ya?
Lu jangan ikut ikutan ojak lu, Bang.
Lu udah sehat?
Kok lu udah dagang?
Demi anak istri.
Lo mau bubur gak?
Bubur kacang hijau.
Kayaknya entis pilek, Pak.
Badan kamu teh panas pisan.
Bapak korokin ya.
Kerokan bapak mah sakit.
Alah, sakit sedikit, tapi kan cepat sembuh.
Nggak sedikit atuh, Pak.
Ayo sedikit lah, nanti gue sembuh.
Sedikit atuh, Pak.
Enggak, nanti juga cepat sembuh.
Ibu jangan terlalu capek.
Ingat, baru sembuh.
Jangan terlalu banyak nerima pesanan.
Mumpung ada yang pesan.
Mumpung sih mumpung, Bu.
Terima pesanan banyak.
Berarti banyak juga uangnya.
Tapi jangan sampai repot sendiri mengerjakannya.
Pak, sakit, Pak.
Bukannya Bapak nggak mau ngebantu, Bu.
Tapi kan Bapak harus ngajar juga.
Bunga harus sekolah.
Kalau bapak sama Bunga juga harus bantu kayak kemarin.
Kita semua capek.
Soalnya kemarin itu.
Ibu terlalu bersemangat.
Jarang-jarang kan kita dapat pesanan banyak.
Bang, pelan-pelan makannya.
Kalau makan jangan ngomong.
Kan lu yang ngajak ngobrol.
Ya, saya jalan sekarang.
Kenapa nggak jadi pulang?
Jadi nggak bisa ngurusin kamu dulu.
Nah, sekarang kan bisa ngurusin kamu dulu.
Di sekitar sini banyak kontrakan.
Oh, banyak, Mas.
Mau saya antar?
Saya tahu tempat yang kosong.
Boleh, boleh, boleh.
Udah, sekarang kamu makan, sarapan ya.
Nanti Entis beli di warung Pomumun aja.
Alah, jangan di warung Pomomon.
Di warung pemumun mah gak ada kuahnya.
Kamu teh harus makan kuah-kuah.
Soto aja, biar bapak yang beliin.
Maaf, Pak, itu di.
Ya, ya, jalan sekarang.
Maaf kalau beta lancang.
Bapak ini bapaknya Kakak Tisna kah?
Terus Kakak Tisna ada di mana?
Terus bapak yang ganti.
terus bapak yang gantiin
Kalau begitu, Bapak tolong antarkan beta ke pangkalan dolo.
Aduh, maaf, nggak bisa. Saya kan bukan.
Minta maaf.